Tidak hanya indeks saham, namun dinamika ekonomi global juga kerap membayangi pergerakan nilai tukar rupiah sepanjang 2018.
Rupiah terbenam hingga ke posisi terendahnya pada September 2018, yakni di kisaran 15.
Dan selain itu, sejumlah data fundamental ekonomi dalam negeri juga ikut membayangi mata uang Garuda.
Sepanjang 2018, rupiah didera tekanan dolar Amerika Serikat.
Di pasar offshore, posisi terendah rupiah berada di posisi 15.238, yakni pada 10 September 2018.
Melemah Rp2.000 apabila dibanding pergerakan awal 2018.
Puncak pelemahan rupiah ini setelah The Fed mengerek bunga acuannya yang ketiga kali pada September 2018.
Hal ini diakui Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Suku bunganya Federal Reserve naik dan 10 year bond-nya dari US.
Treasury juga naik.
Ini semuanya berarti makin mengkonfirm bahwa Amerika akselerasi ekonominya makin tinggi.
Dan oleh karena itu respon dari sisi interest rate-nya mereka.
Baik dalam bentuk US Treasury maupun dalam bentuk federal interest rate-nya semuanya meningkat.
Keterpurukan rupiah tak terlepas dari berbagai sentimen negatif.
Seperti perang tarif impor antara Amerika Serikat dan Tiongkok.

Faktor lain yang membuat rupiah terdepresiasi yakni defisit transaksi berjalan.
Akibat defisit neraca perdagangan karena impor migas masih tinggi.
Yang berbanding terbalik dari surplus 2017.
Sementara defisit transaksi berjalan atau current account deficit tercatat membengkak.
Dari 6 bulan pertama hingga 9 bulan pertama 2018.
Berbagai langkah pun dilakukan Bank Indonesia untuk menormalisasi nilai tukar.
Bi mengerek suku bunga acuannya hingga 7 kali.
BI 7 Day Reverse Repo Rate telah naik 175 basis point.
Meski demikian, Bank Indonesia percaya tekanan terhadap rupiah karena gejolak ekonomi global akan lebih lemah pada 2019.
Kalau yang terkait dengan
Kenapa kami melihat bahwa tekanan-tekanan terhadap nilai tukar rupiah itu akan lebih rendah.
Sejumlah bank sentral lain itu kan juga mulai merencanakan atau bahkan mulai mengimplementasikan normalisasi kebijakan moneternya, khususnya di paruh kedua tahun.
Pemerintah mulai mengetatkan impor dengan menaikkan tarif pajak penghasilan atau PPh untuk 1.147 barang impor.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan akselerasi ekonomi Amerika yang semakin tinggi membuat pemerintah terus menjaga stabilitas ekonomi.
Agar rupiah dapat menahan efek buruk dinamika ekonomi global.
Aliran dana asing yang masih deras ke Indonesia juga diyakini masih menguatkan rupiah pada 2019.
Namun pemerintah tak boleh lengah.
Pemerintah dan bank sentral harus mewaspadai kebijakan moneter ketat yang akan dilanjutkan Amerika Serikat.
Salah satunya, rencana The Federal Reserve menaikkan suku bunga acuan 2 hingga 3 kali pada
Dince Indra, CNN Indonesia.
salah satunya rencana the federal reserve menaikkan suku bunga acuan dua hingga tiga kali pada dua ribu sembilan belas